Bagi Anda penggemar waffle, hari ini kami dedikasikan khusus untuk Anda.
Ya, hari bersejarah karena pada tanggal 25 Maret hari ini diperingati sebagai Hari Waffle Internasional.
Ternyata ada hari khusus untuk waffle.
Karena tradisi ini bermula ya di Swedia.
Waffle ini pertama kali di Amerika Serikat dibawa oleh para peziarah pada tahun 16.
Ya, sudah sangat lama ya.
Sementara itu Amerika Serikat sendiri merayakan Hari Waffle Nasional setiap tanggal 24 Agustus.
Waffle dipatenkan di Amerika Serikat pada 24 Agustus
Biasanya orang merayakan Hari Waffle Internasional dengan memakan waffle sebanyak-banyaknya.
Kita harus makan sebanyak banyaknya.